Setelah berhasil menemukan dan mengangkat puluhan bagian-bagian dari kapal selam KRI Nanggala 402.
Saat ini upaya yang tengah dilakukan oleh pihak TNI Angkatan Laut adalah mengupayakan pengangkatan bagian badan KRI Nanggala 402.
Bekerjasama dengan tiga kapal militer dan kapal sipil Tiongkok di perairan utara Bali.
Bobot badan kapal selam yang berat menjadi kendala utama operasi pengangkatan badan kapal selam KRI Nanggala 402 ke permukaan.
Upaya pencarian dan pengangkatan kapal selam KRI Nanggala 402 dengan melibatkan kapal milik Tiongkok.
Serta kapal penelitian Tansuo 2 milik Akademi Penelitian Tiongkok.
Dalam slide proyektor jumpa pers ditampilkan sedikitnya 20 bagian dari kapal selam KRI Nanggala 402.
termasuk bagian bagian yang berbeda
Bagian utama kapal yang telah berhasil terdeteksi di kedalaman 839 meter sebelah utara Bali.
Selain bagian-bagian tersebut, satu bagian yakni bagian badan tekan masih belum ditemukan.
Bobot bagian kapal yang bertonton menjadi kesulitan utama dalam operasi pengangkatan ini.
Dengan perkiraan seling-seling yang dipasang tersebut, mereka memperkirakan mampu mengangkat 18 ton.
Mereka mengkalkulasi ulang.
Tidak mungkin kalau beratnya 18 ton.
Jadi mungkin lebih dari 20 ton.
Saat ini mereka masih berusaha untuk memasang seling-seling yang ada dengan penambahan-penambahan seling yang ada.
Operasi pengangkatan KRI Nanggala 402 ini dilakukan 6 KRI, termasuk KRI Rigel, bersama dengan 3 kapal laut milik Tiongkok.
Sementara kapal laut beberapa negara sahabat dan tetangga telah meninggalkan perairan utara Bali setelah keberadaan KRI Nanggala ditemukan.

ubuh nubuh s eclipsecreed nya
Upaya penyelamatan dan pengangkatan KRI Nanggala 402 diharapkan dapat diselesaikan hingga akhir Mei 2021 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.